Gak akan tinggal diam kalau ada yang mau ngerebut Daddy dari gue.
Gue bakal cari cara supaya Daddy menjauh dari nyokapnya si cewek asongan.
Aku lagi mau sendiri.
Sebelum kamu setujuin perempuan pilihan Daddy.
Perempuan itu ibunya cewek asongan yang bikin My Prince jauh dari aku.
Tapi kamu harus lepasin pangeran, Mel, demi kebahagiaan dia.
Tapi kenapa ibu gak nelfon gue buat nanyain usus goreng?
Apa ibu bener-bener gak mau ngasih kesempatan gue buat deket lagi sama usus goreng?
Tadi juga nelfon Pak Regar buat nanya Putri.
Tapi tumben banget.
kenapa pak regar gak jawab telepon dari gue
Riz, kayaknya gue tahu Putri di mana.
Gak usah sok tau deh.
Apaan sih? Udah napa, Ran?
Udah lah, Ran.
Yang ada ntar gue diambekin lagi nih sama pacar gue.
Lagian juga lo emang udah yakin Putri ada di mana?
Kalau menurut gue sih.
Cit, mendingan sekarang kita samperin Tante Nawang.
Enggak, tunggu dulu. Kelarin omongan lo yang tadi.
Tarik omongan gue yang tadi sih?
Kelarin omongan lo yang tadi.
Lo pikir Putri di mana?
Kalau dia nggak mau jangan dipaksa.
Gak usah sok hero mulu deh. Kasih tau aja Putri di mana.
Bukan waktunya lo sok baik ya depan semua orang.
Ini masalah Putri.
Tak, ikutin mereka.
Ngapain gue harus ngikutin mereka?
Ya gue mau tau lah Putri ada di mana. Ayo ikutin.
Jangan-jangan Putri pergi ke tempat yang lo WA tadi.
Gue sempet mikir gitu sih.
Ya udah kalau gitu.
Gimana kalau kita pergi ke sana sekarang?
Siapa tuh Putri di sana?
Kasian loh kalau dia nunggu sendirian.
Gara-gara demo begini bisa.
Kasian cewek itu.
Orang tuanya gimana lagi dihubungin udah belum?
Keluarganya nggak tahu kita di mana.
Korban dari demonstrasinya.
Mana ya, Pak, ya?
Tadi baru aja dibawa ambulan, Bu.
Ke Rumah Sakit Restu Kasih.
Ciri-cirinya seperti apa, Pak?
Rambutnya panjang, masih muda.
Mahasiswi lagi.
Kasian korbannya, Bu.
Mana orangnya cantik lagi.
Di sini aja, Pak.
Neng, bisa tolong carikan air putih?
Ya, sebentar ya, Pak ya.
Saya ambilin dulu ya, Pak.
Makasih banyak, Pak, ya.
Itu permisi dulu ya.
Airnya, Pak.
Pak, Putri, Pak.
Saya takut Putri, Pak.
Tenang dulu, Bu Nawang.
Belum tentu korban tadi itu Putri.
Kita belum tahu kok.
Barangkali diangkat sekarang.
dia udah berubah
Gak ada nada sambungnya.
Iya sih, Pak Regar.
Gue gak akan tinggal diam.
Kalau ada yang mau ngerebut Daddy dari gue.
Gue bakal cari cara.
Supaya Daddy menjauh dari nyokapnya si cewek asongan.
Aku lagi mau sendiri.
Sebelum kamu setujuin perempuan pilihan Daddy.
Perempuan itu ibunya cewek asongan yang bikin My Prince jauh dari aku.
Tapi kamu harus lepasin pangeran, Mel.
Demi kebahagiaan dia.
Daddy lebih mentingin kebahagiaan mereka daripada aku.
Rasa sayang Daddy gak akan pernah berubah, Mel, untuk kamu.
Tidak akan pernah berubah.
Tapi kamu tahu kan kalau ngelawan Daddy konsekuensinya apa?
Kamu tahu itu kan?
Mel, semua udah Daddy turutin untuk kamu.
Sampai kamu sangat merugikan orang lain.
Kamu sangat keterlaluan.
Daddy cuma minta satu sama kamu.
Bikin Daddy bahagia.
Apa sih Daddy tega banget?
Sumpah dia ngeselin banget sih ya.
Mama.
Oh my God, kenapa sih harus kayak gini?
Selama ini Deddy selalu menahan diri untuk tidak mencari ibu sambung buat kamu.
Karena Daddy mau kamu bisa merasakan kasih sayang Daddy seutuhnya.
Tapi semenjak ketemu dengan Myros, semuanya berubah.
Bersama dia aku bisa merasakan kelembutan dan perhatian dengan tulus yang belum pernah kudapatkan sebelumnya.
Makanan ini emang gak ada di restoran ini.
Tapi ini kesukaan Bu Nawang kan?
Saya langsung delivery khusus untuk Bu Nawang di sini.
Makasih ya, Pak Remo.
Ikan bawal lauk kesukaan Bu Nawang.
Terima kasih ya, Pak.
Nah, kalau ini sate.
Saya bersihin, maaf ya, Pak ya.
Ini salah saya, kok nggak usah dibersihin, nggak apa-apa.
Maaf, saya cuma saya nggak mau Pak Remon kelihatan nggak rapi aja di muka orang.
Sudah lama sekali aku gak dapat perhatian seperti ini.
Aku sangat beruntung bisa mengenal bidadari secantik dan selembut Bu Nawang.
Itu saya bersihin ya Pak nodanya.
Mumpung ada tisu basah ini, Pak.
Kan Bapak mau meeting lagi.
Jangan, Bu.
Jangan, gak usah.
Saya tidak mau merepotkan ibu.
Gak apa-apa saya begini, oke, gak apa-apa.
Nggak merepotkan kok, Pak.
Lagian ya Pak Remon.
Penampilan Bapak itu menentukan apa yang Bapak dapatkan loh.
Benar ini tidak merepotkan Ibu.
Ya, ya, ya sudah. Saya pinggir mobil dulu ya.